Inilah detik-detik saat sebuah mobil menabrak seorang ibu hamil.
Di Jalan Madat Palmerah, Jakarta Barat pada 22 Februari lalu.
Peristiwa naas tersebut pun sempat terekam kamera pengawas dan viral di media sosial.
Kejadian bermula saat FSM tengah belajar mobil bersama suaminya.
Saat bersamaan, korban ER tengah menyeberang jalan.
Mobil yang awalnya berjalan pelan tiba-tiba melaju kencang menabrak korban dan suaminya.
Hingga terjepit di tiang listrik.
Oleh warga, ER langsung dibawa ke Rumah Sakit Bakti Mulia.
Sayangnya, setelah satu hari mendapat perawatan medis,
Nyawa ER dan janin yang dikandung tak bisa diselamatkan.
Satuan Lalu Lintas Polres Jakarta Barat menyita sebuah mobil.
Polisi juga menetapkan pengemudi mobil wanita berinisial FMS sebagai tersangka.
FMS diketahui tidak memiliki surat izin.
Awalnya adalah kendaraan ini berhenti.
Kemudian saat mau bergerak, ini mobil ini kan matic ini.
Begitu mobil ini bergerak, dia kaget.
Ternyata dari samping ini ada pejalan kaki.
Pelaku sendiri sudah diamankan.
Hari Minggu sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
FMS terjerat pasal 310 ayat 3 dan 4 Undang-Undang Lalu Lintas.
Tentang kecelakaan hingga menyebabkan korban meninggal dunia.
Dengan ancaman pidana 6 tahun penjara.
Satu keluarga berjumlah 19 orang gagal berangkat umroh.
Menyusul larangan kunjungan umroh dari pemerintah Arab Saudi.
Informasinya sesaat lagi, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia New Day.